Pedagang perlengkapan ibadah haji keliling terlihat menjamur di area Masjid Al-Amjad.
Kecamatan Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten, Kamis sore. Para pedagang sibuk melayani jemaah.
Calon haji yang akan membeli perlengkapan ibadah haji usai mengikuti kegiatan manasik haji di Masjid.
Al Amjad. Meski berdagang keliling, perlengkapan yang ditawarkan cukup lengkap, mulai dari kain.
Dibandingkan dengan musim haji tahun lalu. Dalam sehari, mereka bisa meraup pendapatan 2 juta.
Hingga 3 juta rupiah. Selain di Tangerang, pedagang juga kerap membuka lapak hingga ke beberapa daerah.
Omsetnya biasanya setiap hari berapa? Ya, emang standar antara
Dua segitu sampai 3 jutaan lah kalau lagi ada event-event akbar seperti kayak gini.
Salah satu jemaah calon haji mengatakan sengaja membeli perlengkapan haji keliling. Selain murah,
Dirinya tidak perlu repot harus mendatangi toko perlengkapan haji. Beli kaos, terus beli-beli ini lagi apa? Jubah lah, penting.
Buat persiapan ini pergi haji. Tidak hanya perlengkapan haji, pedagang juga menerima pesanan oleh-oleh haji.
Seperti air zam-zam yang bisa diberikan kepada kerabat saat pulang haji nanti.